Dan kami sudah terhubung dengan Koordinator Liputan Senior CNN Indonesia, Dimas Adityo.
Lewat sambungan telepon yang tadi baru saja mendarat di Bandara Soekarno-Hatta bersama dengan rombongan Novel Baswedan dari Singapura.
Dimas, selamat siang.
Ya, selamat siang Reinhardt.
Baik, Dimas, saat ini posisi Anda dan juga rombongan Novel Baswedan ada di mana?
Dan apakah memang benar Novel akan langsung menuju ke gedung KPK?
Ya Reinhardt, betul sekali, rombongan penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Sudah tiba di tanah air di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta.
Dan saat ini rombongan sedang menuju kantor KPK di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Saya sendiri ikut dalam pesawat yang juga ditumpangi Novel dari.
Reinhardt, bisa saya jelaskan bahwa Novel naik pesawat Garuda Indonesia.
Dengan nomor penerbangan GA 825 dari Singapura tadi.
Sekitar pukul 11.30 tadi mendarat dan langsung dijemput oleh.
Sejumlah pejabat KPK termasuk salah satu pimpinan KPK.
Wakil Ketua KPK Laude M. Syarif.
Pejabat di KPK lain.
Langsung membawa Novel melalui pintu VIP dan rombongan langsung menuju saat ini.
Menuju ke kantor KPK.
Saat ini kami masih berada, saya yang ikut berada bersama rombongan KPK.
Saat ini masih berada di jalan tol.
Belum terlalu jauh dari Bandara Soekarno-Hatta karena agak sedikit.
Lalu lintas agak sedikit tersendat.
Tapi kami sedang menuju ke KPK, Reinhardt.
Baik, Dimas, ada pengamanan khusus kah?
Tadi ketika Novel mendarat di Bandara Soekarno-Hatta sampai dengan Anda sekarang perjalanan menuju KPK?
Karena tadi kita tidak bisa melihat secara langsung bagaimana kepulangan Novel Baswedan ketika sampai di Bandara Soekarno-Hatta.
Ya, Reinhardt, tadi telah turun dari pesawat.
Rombongan Novel yang juga bersama istrinya, Vina Imelda dan anaknya.
Langsung diarahkan oleh penjemput dari KPK.
Langsung diarahkan menuju.
Dan keluar lewat pintu belakang.
Memang Novel tidak melalui pintu penumpang pada umumnya.
Tapi langsung dilewat pintu belakang.
Nah, pengamanan memang agak cukup ketat.
Begitu, karena pengamanan tersebut dilakukan oleh dari pihak KPK sendiri dan juga ada pihak kepolisian.
Baik, Dimas, selain pihak keluarga
Adakah pihak-pihak lain yang bersama Anda juga di pesawat?
Ataupun dari Singapura ikut mendampingi Novel selama perjalanan sampai dengan ke gedung KPK nanti?
Ya, Reinhardt, dari Singapura sejak kemarin memang Novel Baswedan sudah dijemput oleh dua orang penyidik KPK.
Dan satu dokter KPK.
Mereka ikut bersama Novel dalam penerbangan dari Singapura menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Novel sendiri tidak sendiri, tapi juga bersama istrinya Rina Emilda dan anak bungsunya.
Yang sudah sejak beberapa hari lalu menjemput Novel di Singapura.
Baik, Dimas, apakah Anda dapat informasi ketika Anda ikut bersama dengan rombongan?
Atau mungkin Anda bercengkrama dengan sejumlah rombongan yang ikut dalam.
Atau mungkin dengan Novel Baswedan sendiri ya.
Apa nanti kegiatan ketika begitu Novel sampai di gedung KPK?
Meskipun kita sudah dapat bocoran bahwa nanti akan ada penyambutan.
Tapi seperti apa kemudian Novel memaknai?
Mengenai kepulangannya ke Indonesia kali ini?
Ya, saya memang sempat berbincang dengan Novel.
Tidak di pesawat, tetapi kemarin pada saat di Singapura.
Novel sendiri tidak begitu paham apa yang akan panitia penyambutan kah atau apa di KPK.
Karena itu dilakukan oleh pihak KPK.
Karena Novel sendiri kepulangannya ini dia sangat siap dan sangat.
Justru sangat bersemangat, sangat, sangat bahagia bisa.
Kembali ke tanah air karena dia sudah 10 bulan lebih berada di Singapura.
Untuk menjalankan pengobatan di sana.
Kemarin saya juga sempat mewawancarai Novel dan dia sangat bersemangat.
Dan dia sangat berharap untuk bisa sembuh dan bisa kembali berkiprah di KPK.
Saat ini memang yang informasi yang saya terima memang di KPK sudah jumlah pimpinan KPK.
Dan juga kabarnya juga akan ada.
Jumlah aktivis dari koalisi masyarakat sipil.
Dan aktivis dari aktivis aktivis anti korupsi juga akan ikut menyambut Novel.
Cuman karena saya berada di perjalanan, saya tidak tahu bagaimana kondisi KPK saat ini.
Tapi informasi yang kami terima begitu.
Karena saya saat ini juga bersama salah satu aktivis anti korupsi.
Haris Azhar, kebetulan satu mobil dengan saya.
Yang bersama saya juga berangkat dari Singapura pagi tadi.
Menyatakan demikian bahwa kedatangan Novel ini bisa.

Duka cita oleh para aktivis anti korupsi. Karena Novel juga merupakan salah satu simbol pemberantasan korupsi dan penegakan hukum kasus korupsi di Indonesia. Reinhard.
Oke baik Dimas, ini kan kepulangan Novel Baswedan tentu berkaitan dengan upaya penyembuhan rawat jalan begitu ya di Indonesia.
Dari yang Anda berkorespondensi langsung dengan Novel Baswedan.
Sebenarnya bagaimana kondisi kesehatan terutama bagian mata dari Novel Baswedan sampai dengan saat ini tiba di Indonesia?
Kondisi kesehatan mata Novel Baswedan sendiri.
Seperti kita tahu, pada saat dia menjadi, setelah dia jadi korban penyiraman air keras oleh tersangka saat ini.
Kita belum tahu siapa pelakunya.
Dua bola matanya terluka begitu.
Tetapi yang mata bagian kanan sudah relatif sudah jauh lebih baik dari saat kejadian.
Tapi meskipun itu dia masih tidak bisa melihat dengan normal kembali, seperti berkabut gitu.
Nah, bola mata sebelah kirinya ini yang masih akan menjalani operasi tahap kedua karena bola mata yang kiri ini yang parah.
Nah, kemarin.
Sebelum kembali ke Indonesia.
Novel memang sempat mengecek gitu.
Cek ke klinik tempat ia berobat.
Dan dokter mengizinkan bahwa Novel untuk dalam kondisi baik untuk kembali.
Meskipun pengobatannya belum selesai dan meskipun Novel belum dinyatakan sembuh.
Karena masih akan melakukan rawat jalan.
Mungkin 2 minggu ke depan dia akan kembali ke Singapura untuk mengecek kesehatan matanya.
Dan dalam waktu dekat ia juga akan menjalani operasi tahap kedua untuk bola mata.
Oke, baik Dimas.
Jadi tadi Novel Baswedan tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Tepat pada pukul 11 siang.
Dan dijemput oleh pimpinan KPK ada Laude M. Syarif ya.
Tadi ketika Anda mendampingi Novel Baswedan.
Baik, Dimas, terakhir ini.
Anda kan ikut bersama dengan rombongan.
Karena kemudian kita akan fokus juga nanti ke gedung KPK untuk melihat langsung bagaimana persiapan di gedung KPK.
Dari yang Anda posisi saat ini berada,
Kira-kira pukul berapa nanti Novel Baswedan akan tiba di gedung KPK?
Baik, kami mengalami kendala komunikasi dengan Dimas Adityo.
Tapi memang informasi sementara.
Bahwa Novel Baswedan bersama dengan rombongan yang juga ada tim kami di sana ikut dari Singapura.
Sudah menuju gedung KPK dalam perjalanan tadi setelah mendarat di Bandara Soekarno-Hatta pada pukul 11 siang lewat jalur VVIP.
Untuk kemudian dijemput oleh pimpinan KPK ada Laode M. Syarif dan langsung menuju ke gedung KPK karena ada penyambutan di gedung KPK.